Kabinet Indonesia Maju dikabarkan akan mengalami perubahan.
Isu perombakan kabinet ini akan dilakukan dalam waktu dekat.
Presiden berencana menaikkan posisi Badan Koordinasi Penanaman Modal akan ditingkat menjadi kementerian.
Sementara itu, anggota DPR tidak akan mencampuri perombakan kabinet karena masih jadi hak prerogatif Presiden.
Sejumlah politisi Senayan ikut menyoroti rencana perombakan menteri di Kabinet Presiden Joko Widodo.
Namun mereka menegaskan perombakan kabinet adalah hak prerogatif presiden.
Wakil Ketua DPR dari fraksi Gerindra Sufmi Dasco Ahmad menegaskan perombakan kabinet adalah hak prerogatif Presiden.
Mengenai pos kementerian yang layak dievaluasi, Dasko menyerahkan sepenuhnya ke kepala negara selaku pembuat keputusan.
Itu kan memang haknya presiden untuk kemudian melakukan reshuffle.
Mengenai kementerian mana saja yang kemudian direshuffle, tentunya itu Pak Presiden yang tahu.
Karena itu kebutuhan yang memang diinginkan oleh Presiden untuk memperbaiki kinerja kabinet. Ya kita objektif saja lah.
Sementara itu menurut Ujang Komarudin, pengamat politik dari Indonesia Political Review, Kinerja, bukan penilaian politis. Karena kalau penilaian politis itu subjektif.
Yang harus diperhatikan adalah menteri yang di-reshuffle haruslah berdasarkan penilaian kinerja.
Bukan pertimbangan politis.
Ujang juga melihat perombakan kabinet di dalam waktu dekat ini dilakukan saat kegaduhan politik sedang mereda. Nah.
Apakah cocok apa tidak di tengah pandemi melakukan apa namanya reshuffle.
Saya rasa ketika ini Ramadan ya, ketika stabilitas politik itu stabil, itu bisa saja reshuffle itu dilakukan.
Kenapa? Untuk meningkatkan kinerja.
Dan apa namanya, ketika tidak ada gonjang-gonjing persoalan politik.
Kita tahu di Desember yang lalu juga ketika Pak Jokowi melakukan reshuffle itu juga tidak ada gonjang-ganjing politik begitu.
Isu perombakan kabinet terjadi setelah Presiden Joko Widodo mendapatkan izin dari DPR untuk melebur dua kementerian.
Yaitu Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan dengan Kementerian Riset dan Teknologi.
Serta membentuk Kementerian Investasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.